Kasus kekerasan seksual yang dilakukan sekelompok orang terhadap remaja kembali dilaporkan terjadi di Sulawesi Utara.
Seorang remaja dilaporkan mendapat kekerasan seksual dari 19 orang.
Dua di antaranya diduga adalah aparat keamanan.
Seperti dilaporkan Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Anak, peristiwa ini terjadi pada Januari silam.
Remaja 19 tahun asal Manado ini diajak dua teman perempuan berlibur keluar kota.
Di sana korban diberi narkoba dan kemudian diduga mendapat kekerasan seksual dari 19 orang.
Muncul pula dugaan dua teman korban adalah anggota sindikat perdagangan manusia.
Orang tua korban merasa bahwa laporan kasus ini tidak ditangani serius sehingga dibawa ke Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Anak.
Kementerian menyatakan akan membawa kasus ini ke Jakarta untuk ditindaklanjuti.
Kesimpulannya bahwa yaitu sudah termasuk di dalam TPPO, kemudian dia sedang ditangani oleh aparat hukum.
kemudian dia sedang ditangani oleh